Biar aku gak kepikiran terus.
Beneran gak mau ketemu sama papa?
Ini bukan salah.
Nanti semua akan baik-baik aja.
Ntar kita bisa bobo bareng lagi ya.
Terus kita bisa main.
Kita bisa main petak umpet atau kita bisa main.
Apa ya yang Rena suka, oke?
Nggak boleh nangis ya.
Main di bawah sini.
Biar jagain Rena ya.
Ya, pasti gue jagain.
Gue harus jagain mas al lagi soalnya.
Benar gak mau?
Bobo ya, ditemenin ya.
jangan saing leaving
Hubungannya sama hasil tes Reina.
Maksudnya Bu Bos itu apaan ya?
Apa udah tersebar penyebab dia meninggal?
Biar aku gak kepikiran terus.
Aku mau nelfon Andin, pengen tanya kabarnya Al gimana.
Pakai di luar mah.
Banyak nyamuk di sini mah.
Iya, aku mau sambil nyari udara segar aja, Pak.
Yaudah, coba telepon Andin.
Papa juga mau ngomong sama Andin.
Biar mama bantu kamu makan.
Kamu jangan keras kepala gini dong.
Aku bisa sendiri.
Mas, aku bantu.
Karena kamu udah di sini.
Aku suapin ya.
Masih di rumah sakit?
Mas Al sekarang sudah jauh lebih baik.
Ini sekarang Mas Al udah di rumah.
Jadi kalau gitu Al udah boleh pulang ya?
Iya, tapi tetap melakukan perawatan juga, Ma.
Semua itu kan butuh proses.
Tapi insya Allah Al pasti akan sembuh.
Nanti mama sama papa mau jenguk ke sana ya.
Ya, boleh, Ma.
Nanti mama sama papa ke sini aja ya.
Ya udah kalau gitu salam buat Al ya sayang.
Mama sama papa katanya mau ke sini mau jenguk kamu.
Dan dia bilang semoga kamu cepat sembuh.
Ya udah.
Makan dulu ya.
Al udah di rumah.
Jadi sekarang Al itu rawat jalan.
Alhamdulillah, Papa lega dengarnya.
Mama lega dengernya?
Kan tadi Papa mau ngomong juga.
Udah masuk yuk.
Kalau papa udah berangkat kerja.
Aku ambil obat dulu ya.
Main pesawat-pesawatan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Aku sayang papa.
Papa jangan sakit.
Sayang, kamu kenapa?
Aku mimpi buruk, Oma.
Nggak nyata ya. Rena jangan takut ya.
Oma di sini temenin Rena.
Sekarang Rena bobo lagi ya.
Oma temenin Rena ya.
Akhirnya badan aku fit juga.
Bersin-bersinnya juga udah nggak kumat lagi.
Untung serbuk bunganya nggak terlalu banyak.
Non, makanan buat sahur sudah siap, Non?
Kok Bibi masaknya cepet banget sih, jam segini udah masak?
Sudah disiapin semua, Non.
Nanti kalau udah dingin gak enak.
Ya, ntar saya ke depan.
Makasih ya.
Sama-sama ya, Non ya.